Kalau ada orang yang nanya soal ini.
Kamu jangan pernah menyebut nama saya dan nama Prabu Wijaya.
Enggak, aku nggak salah dengar.
Erlangga betul-betul menyebutkan namanya Mas Prabu.
Dia mengaitkan dengan kematian Mas Ihsan.
Dan tadi di situ cuma ada.
padahal aku udah tahu
Yang bisa nenangin aku. Dan aku juga mikir akibat perlakuan.
Aku kayak gimana. Jadi maafin aku ya, Man.
Bapak kok buru banget sih.
Harusnya sih ini benar tempat dulu Mas Isan bekerja.
Sebenarnya aku dengar sendiri, Tan.
Aku dengar kalau orang yang nyuruh mandor di tempat ayah kerja buat bunuh ayah tuh.
Ya Prabu Wijaya.
Mudah-mudahan aku bisa dapat informasi mengenai kematian Mas Ihsan.
Apa betul Mas Prabu ada sangkut pautnya dengan hal itu?
Siapa ya kira-kira yang bisa aku tanyai?
Tuh, lihat. Mandor mobilnya baru lagi. Iya. Wah,
Ini juga baru.
Pak Mandor jadi tajir banget ya?
Hah? Duit dari mana sih itu dia?
Dengar-dengar sih di backing sama pengusaha yang namanya Prabu Wijaya.
Itu mandor yang mereka maksud.
Apa hubungannya orang itu dengan Mas Prabu?
Ya pastinya dia dapat duit banyak ya dari Prabu Wijaya itu.
Memberikan uang ke orang itu.
Harusnya kan Mas Prabu nggak kenal sama dia.
Bahkan proyek ini pun bukan proyeknya Mas Prabu.
Jangan-jangan benar apa yang dituduh oleh istri dan anaknya Iksan.
Kalau Pak Mandor memang disuruh Prabu Wijaya untuk bunuh si Iksan.
Bener tuh, masalahnya tepat banget waktunya.
Pada saat Pak Iksan meninggal, dia langsung mendadak jadi kaya.
Mungkin dapat bonus dari Pak Brawijaya kali ya. Hah?
Tega bener ya.
Padahal anaknya udah banyak.
Bahkan teman-teman kerjanya Mas Ihsan mengatakan hal yang sama.
Kalau mereka pun curiga Mas Prabu yang membunuh Mas Ihsan.
Jangan-jangan semua itu memang benar.
Kematian Mas Ihsan ada hubungannya sama Mas Prabu.
Gimana? Udah beres semuanya? Iya, Pak.
Aku nggak boleh kehilangan jejak mandor itu. Mungkin.
Prabu dan Mas Ihsan.
Tapi gimana kalau ternyata hal itu benar?
Gimana kalau memang Mas Prabu yang sudah membunuh Mas Ihsan?
Itu kan Erlanda.
Erlanda anak buahnya Mas Prabu.
Mau apa dia?
Dia kenal sama mandor itu.
Apa yang mau mereka bicarakan?
Apa jangan-jangan ada hubungannya dengan Mas Prabu dan Mas Ihsan?
Aku harus merekam percakapan mereka.
Siapa tahu memang ada hubungannya dengan Mas Prabu dan Mas Isan.
Jamal, kamu nggak pernah cerita ke orang lain kan?
Soal masalah yang pernah saya tugaskan ke kamu itu.
Nggak pernah sama sekali.
Apa ada masalah?
Atau ada orang lain lagi yang tahu soal ini?
Seharusnya masalah ini nggak ada yang tahu, Jamal.
Saya ingatkan sama kamu, Jamal.
Kalau ada orang yang nanya soal ini.
Kamu jangan pernah menyebut nama saya dan nama Prabu Wijaya.
Mungkin ada kesalahan.
Mungkin aku salah dengar.
Kalau ada orang yang nanya soal ini.
Kamu jangan pernah menyebut nama saya dan nama Prabu Wijaya.
Aku nggak salah dengar.
Erlanda betul-betul menyebutkan namanya Mas Prabu.
Dia mengaitkan dengan kematian.
Aku yakin sekarang.
Pasti memang membunuh Mas Ihsan.
model tens podcasts urut hati kenyataan
Mas Prabu tega?
Jadi supir ternyata bosen juga ya.
Lebih banyak nunggunya.
Mana si Rizky suruh nunggu aku di sini lagi.
Kok aku malah ngeluh sih?
Ini kan udah rezeki yang dikasih sama Allah.
Syukur Tante bisa ketemu kamu di sini.
Tante kenapa, Tante?
Kenapa ada masalah sama Pak Prabu?
Tapi tadi aku ketemu Zahira, dia baik-baik aja.
Jangan bikin aku takut kayak gini, Tante.
Ini tentang ayah kamu.
Tante, kita kan udah pernah bicara.
bukan bukan itu amira
Tentang kematian ayah.
Kematian ayah.
Tante udah dapat buktinya.
Tante udah tahu.
Kalau ternyata suami tante yang udah bunuh ayah kamu.
Amira.
Kalau ada orang yang nanya soal ini.
Kamu jangan pernah menyebut nama saya dan nama Prabu.
di buka dilla

Tante ngasih lihat ini semua ke aku?
Pak Prabu itu kan suami Tante.
Tante nggak perlu nunjukin ini semua ke aku, Tan.
Tante nggak tahu, Amira.
Tante itu cuma merasa kalau.
Tante itu harus.
Kamu bayangin kalau jadi tante, Amira.
Tante itu baru tahu.
Ternyata.